Pertemuan selama 1 jam di kantor DPP PAN menghasilkan setidaknya tiga kesepakatan.
Pertama, kedua partai sepakat menjalankan pemilu aman.
Kedua, PAN dan Gerindra sepakat sistem pemilu tetap proporsional terbuka.
Ketiga, pertemuan ini akan ditindaklanjuti dengan pertemuan selanjutnya.
Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno menyatakan pengajuan nama Erick Thohir ke Gerindra adalah menu utama pertemuan Senin sore ini.
Dua-dua menyambut dengan baik nama yang diusulkan.
Tetapi tentu tidak bisa langsung diputuskan juga.
Karena kita memahami masing-masing partai memiliki mekanisme di internal partai yang harus dijalankan dalam proses mengambil keputusan.
Dan ini keputusan yang sangat penting, sangat strategis.
Bukan keputusan yang bisa diambil begitu saja.
Jadi saya juga merasa bahwa kita paling tidak sudah menyampaikan.
Dan sudah diterima dengan baik.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani membenarkan bahwa nama Erick Thohir masuk radar sebagai cawapres Prabowo Subianto.
Muzani menyatakan hasil pertemuan ini akan disampaikan ke Partai Kebangkitan Bangsa selaku rekan koalisi Gerindra di Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya. Kita mengajukan kader terbaik.
Dan setiap orang yang disodorkan oleh partai politik kami sangat menghormati sebagai orang-orang yang memiliki niat dan kehendak untuk memberi bakti.

Karena itu Pak Erick sekalipun yang disodorkan oleh Partai Amanat Nasional untuk menjadi calon wakil presiden, kami sangat menghormati.
Dan selama ini kami juga mengikuti, mengamati Pak Erick dengan seksama.
Dan ya kalau apakah masuk radar, ya radar.
Ini bukan kali pertama PAN mengusulkan nama Erick Thohir ke partai politik lain.
Sebelumnya, pada 2 Juni, PAN juga menyodorkan nama Ketua PSSI ini ke Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Diana Valencia, Denny Irvan, Jakarta.